Cabang sepeda gunung downhill kembali menyumbang medali emas bagi kontingen Indonesia di ajang Asian Games 2018.
Medali emas keempat itu diperoleh oleh Hoiful Mukid dari MTB nomor downhill putra.
Hoiful meraih emas setelah meraih catatan waktu tercepat yakni 2 menit 16,687 detik.
Ini unggul tipis dengan atlet Taiwan Sheng Shan Chiang dan Swepsakun Sukchanya dari Thailand yang meraih perak dan perunggu.
Sebelumnya atlet sepeda gunung putri Tiara Andini Prastika juga menyumbang emas ketiga untuk Indonesia setelah memenangkan lomba sepeda gunung nomor downhill.
Tiara memperoleh catatan waktu tercepat yakni 2 menit 33,056 detik.
Dan berikut perolehan medali sementara Asian Games 2018 hingga pukul 18.30 waktu Indonesia Barat, di mana Indonesia kini naik peringkatnya.
Di peringkat 3 dari 45 negara peserta dengan perolehan 7 medali.
Di antaranya 4 medali emas, 2 medali perak, dan 1 medali perunggu.